Presiden Joko Widodo resmi menaikkan Peraturan Presiden Nomor 75 Tahun 2019.
Tentang kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Per Januari 2020, iuran BPJS naik 100%.
Kenaikan ini menuai pro dan kontra di masyarakat.
Mereka yang keberatan dengan kenaikan ini memilih untuk menurunkan kelas.
Muhammad Soba sudah 6 tahun menjadi peserta BPJS Kesehatan.
Warga Jakarta Selatan ini terdaftar sebagai pasien BPJS Kesehatan di Puskesmas Pancoran.
6 tahun silam, keluarga Soba mendaftarkan diri sebagai peserta BPJS Kesehatan kelas 1.
Namun karena iuran yang semakin mahal, Sobah yang bekerja sebagai pegawai penatu ini.
Menurunkan tingkat kepesertaannya menjadi kelas 3 pada September lalu.
Bila tarif baru sesuai Perpres nomor 75 tahun 2019 nanti berlaku,
Iuran untuk peserta kelas 3 naik dari Rp25.500 menjadi Rp42.000 per orang per bulan.
Itu berarti Soba harus membayar Rp168.000 untuk istri, dua anaknya, dan dirinya sendiri.
Dengan penghasilan sekitar 3 juta rupiah per bulan, Soba merasa jumlah iuran BPJS memberatkan.
Soba berharap kenaikan iuran BPJS Kesehatan berbanding lurus dengan peningkatan kualitas layanan kesehatan.
Kalau naik ya ditambah lagi masalahnya tentang pelayanannya juga.
Pelayanannya kan suka ribet gitu kalau misalnya dari mau naik dari apa kita rujukan juga suka.
Dulu kan pas lagi saya ngerasain minta rujukan dari puskesmas itu lumayan gampang.
Tapi sekarang agak susah sih.
Jadinya itu doang sih, pelayanan harus ditingkatin lagi.
Pelayanannya, tapi dengan membayar segitu, dengan pelayanannya masih belum ini ya, kurang gitu. Ya, Kurang.
Kalau bayaran iurannya naik, kalau pelayanannya nggak naik, ya percuma juga.
Meski iuran BPJS Kesehatan naik, Muhammad Sobah enggan untuk mendaftar sebagai penerima bantuan iuran atau PBI.
Sobah merasa membebani pemerintah jika mendaftar sebagai peserta PBI.
Di saat ia mampu untuk membayar walaupun untuk layanan kelas 3.
Gita Gowinda, Andriawan Saputra, Jakarta.
Kenaikan iuran BPJS Kesehatan diperkirakan tidak bisa menutupi defisit yang dialami.
Seperti informasi yang kita dengar sebelumnya di awal tadi, warga mulai berpikir untuk menurunkan kelas kepesertaannya.
Peserta juga meminta pelayanan dengan BPJS Kesehatan diperbaiki.
Sementara kemudian rumah sakit merasa terjepit.
Ada pelayanan yang dipertaruhkan di tengah keterlambatan pembayaran klaim.
Nah, ini dia kita bahas malam ini bersama narasumber.
Ada Pak Iqbal Anas Ma'ruf, Kepala Humas BPJS Kesehatan.
Pak Iqbal, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan juga ada Bu Sulastri, Ketua Bidang Pengaduan dan Hukum YLKI.
Bu Sulasti, selamat malam, terima kasih sudah hadir.
Selamat malam, Sularsi namanya.
Ibu Sularsi, mohon maaf.
Baik, kemudian ada juga Pak Odang Mukhtar, anggota Kompartemen Jaminan Kesehatan Persi.
Pak Odang, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya ke Bu Sularsi dulu.
Bu Sularsi, selama ini yang kita dengarkan mungkin itu kalau misalnya yang tadi beberapa diwawancara rekan-rekan saya di lapangan itu adalah beberapa contoh kasus.
Tapi sebenarnya dari laporan yang diterima oleh YLKI, seberapa banyak sih keluhan tentang pelayanan BPJS Kesehatan ini?
Dan range-nya rata-rata soal apa yang paling besar?
Kalau untuk pelayanan kesehatan memang tidak banyak yang masuk ke YLKI.
Bukan berarti tidak ada masalah.
Nah, ini kan yang perlu kita sampaikan bahwa habit masyarakat mengadu.
Itu kan memang sangat sangat minim.
Nah, ketika ada orang yang mengadu itu kan bisa menjadikan suatu indikator.
Buat kami bahwa di masyarakat itu ada suatu permasalahan.
Yang paling banyak dikeluhkan masyarakat adalah terkait dengan masih ke pelayanannya.
Itu misalnya bahwa pelayanan di rumah sakit adalah seperti apa.
Dia merasa bahwa kalau di rumah sakit itu dia yang non BPJS, kenapa dia ada lebih cepat pelayanannya.
Kemudian kalau yang BPJS mereka harus menunggu antrian.
Misalnya seperti itu. Itu satu.
Kemudian pada saat ada melakukan suatu tindakan medis.
Ini kan perlu waktu, perlu untuk menunggu giliran dia adalah bisa untuk melakukan suatu tindakan medis.
Misalnya operasi gitu ya.
Harus ngantri itu panjang.
Misalnya ada sebulan, ada yang 2 bulan.
Sebenarnya kalau antri ini kan juga akan menimbulkan secara psikologis orang yang sakit ketika harus menunggu lama.
Ini kan memang.
Jumlah antrian itu adalah panjang.
Nah, yang perlu kita sampaikan adalah bahwa untuk mengurangi ini kan lebih kepada bagi.
Ini kan melakukan suatu pengobatan.
Nah, lebih ditekankan bagaimana untuk yang preventifnya.
Nah, ini yang harus juga dilakukan, melakukan suatu tindakan tindakan lebih besar lagi.
Nah, selanjutnya bahwa kembali lagi bahwa pelayanan pelayanan itu yang lebih disampaikan kepada masyarakat, kepada YLKI.
Pasti hal seperti ini sudah sering lah ya diterima oleh teman-teman BPJS Kesehatan.
Sekarang iurannya kemudian dinaikkan, tentu saja pasti langsung ada komplain dari masyarakat.
Karena memang kalau misalnya sekalipun memang iurannya ini mungkin dikatakan jauh ada yang lebih nilainya lebih rendah atau lebih tinggi dari yang diusulkan oleh DJSN misalnya ya.
Tapi bagaimanapun kan itu tidak akan serta-merta langsung mengurangi defisit gitu kan, kurang lebih.
Apa sih sebenarnya langkah yang sekarang dilakukan sambil menunggu nih, sambil menunggu defisit berkurang?
In the meantime, apa yang dilakukan oleh BPJS Kesehatan sebenarnya?
Selain day to day business ya, selain day to day business.
Ya, pertama kita tentu harus mengapresiasi upaya pemerintah untuk memastikan program JKN itu bisa tetap berjalan dan diakses masyarakat.
Ya, kalau kita melihat angka utilisasi kan tidak pernah menurun.
Biaya juga selalu naik.

Pastikan bahwa program ini bisa berjalan.
Dengan baik dan isu.
Hambatan dan yang lain bisa diminimalisir sehingga rumah sakit, fasilitas kesehatan.
Bisa fokus konsentrasi penuh untuk.

Sebetulnya termasuk.
tapi bisa hilang dari daerah untuk oh ini bahkan
Hitungan kan sudah dijelaskan. Ada.
Bahwa hitungan biaya.
Manfaat per jiwa kelas 1 274 ribu.
Tetapi pemerintah memutuskan 50.
satu ratus sembilan puluh ribu diputuskan
Hanya 110.000 dan kelas 3.
Dari 131 ribu.
Diputuskan 42 ribu.
Atau 32% saja.
Dari sini kenapa kok
Nggak diputuskan sejumlah.
Hitungan itu. Karena memang ada.
Proporsi dari segmentasi yang lain.
Nah, pergerakan soal.
Perubahan iuran ini kan tidak.
Semuanya disesuaikan kan tidak.
Ada tahapannya misalkan dari.
Penerima bantuan iuran dimulai.
Dari 1 Agustus sampai dengan Desember.
Termasuk untuk 37 juta.
Dari pemerintah daerah.
Dia dibantu oleh pemerintah pusat.
Ada pendanaan 19 ribu dari.
Deviasi yang 42 ribu.
Ke 23.000 yang.
Di cover semua oleh pusat. Baru di
Januari 2020 nanti.
Semua pemerintah daerah juga.
Mau menyiapkan. Ada juga.
Pekerja penerima upah pemerintah.
Yang pusat itu kan di.
Disesuaikan di 1 Oktober 2019.
Memang tidak tiba-tiba jatuh dari langit.
Akan selesai soal defisit, tidak.
Tetapi proses ini adalah.
Proses gradual yang nantinya.
BPJS Kesehatan memiliki keleluasaan untuk.
Membayar ke rumah sakit.
PR yang disampaikan tadi kalau kita mencermati.
Yang disampaikan Bapak tadi di TV.
Minta rujukan dari puskesmas.
Kita harus membenahi mindset.
Datang ke puskesmas tidak untuk minta rujukan.
Orang datang untuk diperiksa.
Ini kan sudah terlalu lama kita.
Kalau kita mau langsung sembuh, datang.
Ke dokter spesialis. Padahal kan tidak.
Begitu. Dokter umum punya kompetensi.
Level 4A yang sebetulnya dia bisa.
Selesaikan cukup. Tugas siapa yang sosialisasi?
Soal itu? Ya tentu tugas kita bersama.
Termasuk CNN TV misalkan.
Untuk menyampaikan ke masyarakat. Kesehatan.
Kita tidak ingin menggiring opini.
Ke mana yang harus bertanggung jawab. Kita
Mengembalikanlah program JKN itu program.
Bukan programnya BPJS Kesehatan.
Yang mencoba mengintervensi.
Selama ini masyarakat.
Yang mengalami kesulitan untuk.
Mengakses layanan kesehatan, dia dengan mudah.
Bisa mengakses dengan mendaftar.
Membayar sejumlah iuran dengan tertib.
Dan tentu dia akan mendapatkan.
Pelayanan. Ketika mendapatkan pelayanan.
Ada kewajiban lain sebagai.
Warga negara untuk membayar.
Secara rutin. Hikmah bersyukurnya.
Adalah dengan bayar iuran rutin.
Karena dia posisinya sehat. Kenapa?
Karena ada saudara lain yang kita konsisten.
Secara umum menggunakan layanan.
Itu terus menerus sepanjang hidupnya.
Nah, ini bukti kehadiran.
Negara ini yang sebetulnya kadang tidak terpotret.
Orang riuh rendah.
Kesehatan kok jadi iurannya naik terus.
Dan sementara pelayanan terganggu.
Indonesia Raya itu saya kasih tahu.
Dari Sabang sampai Merauke itu.
Apakah pelayanan rumah sakit
Sudah sebaik sekarang kan begitu.
Pertanyaannya sebelum JKN.
Kan masalah ini sebetulnya masalah sudah.
Cukup sekian lama ya. Justru hadirnya.
Bahwa harus ada terus perbaikan.
Jadi kalau misalnya menurut Anda.
Atau pasien tadi itu apa?
Suara-suara itu kan.
Dua orang saja harus dipertimbangkan atau tidak?
Semua suara masukan.
Kita dengarkan. Betul.
Yang disampaikan itu.
Yang harus diperbaiki dari situ.
Masyarakat harus disadarkan bahwa program ini.
Iurannya kan ada limitasi.
Sementara orang sakit kan tidak dibatasi.
Kalau saya kasih contoh ya.
Bahwa untuk ibu melahirkan itu.
Mendaftar ke JKN itu.
Satu bulan sebelum.
Melahirkan itu, menunggu.
Setelah dia mendapatkan layanan.
Secara konsisten. Ini kan.
Yang harus terus diingatkan.
Bahwa Anda ketika sudah menikmati layanan.
Anda tetap wajib berkontribusi.
Itu karena menjadi tanggung jawab kita bersama.
Bukan langsung left group seperti itu.
Tapi konteksnya adalah.
Ya kita bareng-bareng menghadapi ini.
Sebagai rakyat Indonesia seperti itu.
Bagaimana dengan dari
Sisi rumah sakit, karena kalau misalnya.
Sisi pelayanan tadi itu katakanlah.
Itu yang maksimal yang bisa dilakukan BPJS.
Kesehatan selama ini, tapi bagaimana dari sisi
Rumah sakit karena kan posisinya seperti.
Terjepit nih, berhadapan langsung.
Dengan mereka yang sehari-hari pasien.
Kan, yang ngeluh lah, yang.
Apa itu berhadapan langsung orang-orang.
Rumah sakit ini? Ya, terima kasih.
Mbak Putri. Pertama saya harus mengatakan.
Terima kasih pada Pak Iqbal.
Bahwa tadi pelayanan sudah dijelaskan.
Sedemikian rupa. Padahal yang
Melakukan pelayanan itu adalah dua.

dua puluh dua atau dua puluh empat
Klinik itu yang bertatap langsung sama.
Publik. Nah, ini kadang-kadang kita.
Melupakan seperti tadi saya.
Mungkin agak cenderung sependapat.
Kita jangan lupa.
Tahun yang lalu orang itu.
Takut masuk rumah sakit.
Malah ada pameo kan, Bu?
Nah, tujuan sistem JKN.
Menjaga jangan sampai penduduk.
Itu menjadi miskin.
Oleh karena itu dibuatlah sistem ini.
Nah, soal pelayanan terjepit.
Itu istilah yang mungkin.
Kurang pas juga, Mbak Putri.
Dalam pengertian begini, kami di rumah sakit.
Itu sudah teruji.
Tahun lebih.
Iuran tertunggak dan lain sebagainya.
Rumah sakit dengan.
Segala SDM-nya dari mulai dokter.
Sampai satpam itu berusaha.
Kurang dari standar pelayanan yang.
Bagaimana diatur oleh undang-undang.
Rumah sakit dan lain sebagainya.
Jadi kalau tentu saja.
Kita pilih secara.
Cerdas. Jangan kita terjebak.
Sedemikian rupa. Padahal kita.
Dalam hal ini saya ingin sampaikan, kita.
Itu menaikkan dua kali.
PBI itu dari 23.
Artinya apa? Pemerintah.
Menggelontorkan tahun depan.
Untuk 130 juta.
Yang terakhir mungkin di publik.
Di masyarakat kita, ini saya bukan.
Sebagai Persi melihatnya. Artinya.
Keluhan-keluhan, oh ini beban berat.
Dan sebagainya untuk mandiri.
Terutama yang jumlahnya 32.

Itu pun 15 juta seperti.
Pak Iqbal tadi sudah hengkang.
Dia tidak Bukan menunggang. Sudah ada hitungannya udah.
Bayar. Tidak lanjut bayar. Nah.
Di sini peranan.
Para pemimpin kita semua.
Tidak bisa hanya BPJS.
Karyawannya cuma 6.000, menghadapi berapa?
Melayani yang kontak langsung.
Artinya untuk membangkitkan.
Eh, sebelum sakit.
Kamu harus ikut punya tanggung jawab.
Soal terasa berat, ya kita berdoa.
Mandiri itu juga bisa ikut naik lah.
Jangan kita merasa.
Tapi saat ini masih belum. Ya, akan.
Tetapi begini, Ibu ya, andaikan.
Betul-betul ekonominya itu drop.
Tidak mampu membayar.
Negara hadir kok.
Datang ke RT.
RW buat surat miskin.
Kalau di DKI, Mbak, itu otomatis.
Itu udah otomatis menjadi.
Kalau misalnya dari data persis.
Sebenarnya berapa banyak sih, saya masih
Penasaran soal rumah sakit.
Yang ikut ke BPJS.
Yang masih ditunggak? Oh, tunggakan.
Tunggakan itu bergerak, Mbak. Saya pikir.
Saya berpikir positif saja lah.
Ini dengan presiden sudah.
Tanda tangani dan berlaku mundur loh itu.
Ya, Pak Iqbal kan berlaku mundur.
Sejak berarti segera.
Segera mencairkan itu kepada BPJS.
Dan tentu kami di rumah sakit.
Rumah sakit swasta.
Itu ada loh yang sifatnya.
Terpaksa tidak membayar lembur.
Dulu dan lain sebagainya. Tapi itu.
Keluhan lalu lah. Kita berpikir.
Insya Allah kita harus tetap jaga.
Karena kita berhadapan dengan.
Sumpah dokter ada di situ dan lain sebagainya.
Standarnya tertentu.
Dan harus dijaga. Oke, nanti setelah jeda.
Undang-undang rumah sakitnya ada mengatur.
Dari dua narasumber saya di sini.
Soal keluhan itu kembali kepada
Soal mindset masyarakat.
Mindset masyarakat ini sekarang tanggung jawab siapa?
Kalau misalnya tadi di BPJS.
Kesehatan mengatakan ya salah satunya tanggung jawab media.
Tapi bagaimana dengan Kementerian Kesehatan?
Nanti setelah jeda kita minta konfirmasi Kementerian Kesehatan.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di
Kami masih membahas soal BPJS Kesehatan.
Sebenarnya ada beberapa hal yang.
Kemudian menyebabkan BPJS Kesehatan.
Mengalami defisit yang cukup besar.
Kami punya grafisnya, nanti akan dihadirkan.
Sebentar lagi kita akan lihat.
Tapi saya akan ke Pak Iqbal lagi.
Pak Iqbal, kalau misalnya di beberapa di.
Ada beberapa hal yang menyebabkan BPJS Kesehatan.
Salah satunya itu kalau tidak salah termasuk.
Penanganan penyakit katastropik. Itu.
Salah satu yang terbesar ya. Kalau misalnya dari data
BPJS Kesehatan ini memakan.
Biaya berapa persen dari total?
Yang dialokasikan BPJS Kesehatan.
Sebenarnya supaya kemudian masyarakat.
Juga sadar, oh ya selama ini.
Sangat berpengaruh ternyata.
Ya, tentu kita harus.
Bersepakat ya bahwa.
Program JKN itu untuk.
Memudahkan akses masyarakat yang selama ini.
Soal pelayanan kesehatan.
Tidak berarti.
Bahwa ada kejadian luar biasa.
Dan yang lain, tetapi konteksnya adalah.
Memberikan kepastian ada.
Jaminan. Ketika data di BPJS Kesehatan.
Dari totally pengeluaran.
Biaya yang sekitar
Puluhan triliun di tahun 2008.
Kan bukan berarti kita.
Kambing hitam di sini. Konteksnya bahwa.
Kalau kita melihat manfaatnya.
Kan luar biasa. Tidak ada.
Di negara lain yang sampai demikian.
Lebar manfaat termasuk.
Obat-obat yang justru di jaminan.
Kesehatan atau BPJS luar negeri.
Tidak dijamin di negara kita.
Malah memberanikan diri untuk menjamin.
Dan memang harus diatur karena.
Pembiayaan atau apa pun.
Memang harus linear dengan.
Upaya kesehatan masyarakat.
Karena kan jangan sampai hulu ke hilir.
Ternyata yang bermasalah ada yang di hulu kan.
Ujungnya ya, jebolnya di ujungnya.
Untuk kita bersama-sama lah.
Justru data-data yang.
Orang yang dulu itu tidak berani seperti.
Disampaikan Pak Odang menjadi berani untuk.
Datang berobat dan yang lain.
Dan itu akan meningkatkan produktivitas.
Kalau kita lihat.
Kajian Dampak Ekonomi UI.
Kan menyatakan bahwa program ini.
Menolong orang dari jatuh ke.
Jurang kemiskinan sebetulnya.
Nah, makanya ketika pemerintah.
menetapkan perpes tujuh puluh lima dua ribu sembilan belas
Itu dalam rangkanya.
Ke sana. Pemikirannya jauh.
Visioner ke depan tentang bahwa.
Program ini penting loh.
Buat masyarakat dan masyarakat.
Perlu juga digali kontribusinya.
Kenapa kok yang
Seakan akan misalkan yang dipermasalahkan.
Mereka sebetulnya memiliki kemampuan untuk.
Tidak membayar, tetapi malah.
Memiliki kemampuan membayar maksudnya. Tapi.
Ya, kenapa? Karena sudah ada 103.

Dalam yang dibayar iurannya oleh.
Pemerintah. Program ini kan.
Kontribusinya iuran semua.
Iuran ada sense of belonging.
Masyarakat bahwa kami juga.
Mengiur sehingga kami juga berperilaku.
Harus hidup sehat dan yang lain. Bukan.
Berarti semata-mata ketika ada program.
Lalu abai terhadap kesehatannya tidak.
Junk food dan yang lain tentu.
Ini memang kerja bersama saya pikir ya.
Kita bicara tentang.
Program jaminan kesehatan nasional.
Ya kalau misalkan tempat.
Kita macet, banyak polisi dan yang lain.
Rentan terhadap penyakit itu.
Menjadi keniscayaan begitu.
Nah, ini yang harus bersama-sama.
Diperbaiki. Suatu saat.
Tentu iuran itu akan.
Sangat rasional sebetulnya bahwa.
Ternyata dengan instrumen.
Soal pembiayaan di.
Tingkat pertama yang sekarang.
Soal pembiayaan justru di rumah sakit.
Kuratif semua. Ini yang harus diperbaiki.
Memang di tingkat pertama.
Sehingga orang tidak langsung jatuh yang dikhawatirkan.
Mbak Putri soal katastropik.
Dan yang lain karena angkanya terus.
Naikkan seperti itu. Tetapi tidak.
Berarti menghalangi orang untuk mengakses.
Layanan kesehatan. Itu yang kunci.
Bagaimana.
Dari sisi konsumen nih, karena.
Saat ini kalau misalnya.
Beberapa kali bertemu dengan pasien.
Atau mereka yang membaca-baca.
Beberapa review mereka yang.
Mengeluh di media.
Ada kesan memang BPJS.
Kesehatan memang dihadirkan untuk mereka.
Yang kelompok kelas 3.
Katakanlah begitu. Dan.
Ya sudah, bagaimanapun itu mau antrinya.
Begitu, mau obatnya lama.
Mau bagaimanapun ya sudah memang.
Di situlah kelas kamu begitu.
Bagaimana apa ya?
Bagaimanapun kan ini persepsi ya.
Bagi pengobatan personal.
Itu kan soal persepsi sekali lagi.
Kita tidak bisa.
Kemudian menyalahkan BPJS Kesehatan, tapi
Pada saat yang sama tidak bisa juga menyalahkan.
Konsumen karena untuk mendapatkan.
Perasaan seperti itu gitu kan, Bu Sulastri. Betul.
Yang pertama memang tadi sudah.
Disampaikan bahwa program JKN ini adalah.
Satu program yang memang sangat membantu.
Untuk masyarakat, bagaimana kita.
Bisa hidup sehat. Nah,
Kemudian bagaimana membangun mindset masyarakat.
Artinya yang tadi bagaimana.
Sejak awal tadi disampaikan.
Dibenerin. Yang dibenerin hulunya apa?
Bagaimana perilaku si masyarakat itu sendiri.
Hidup sehat. Nah.
Kembali lagi bahwa untuk melakukan.
Suatu pelayanan kesehatan. Kembali lagi bahwa.
Salah satu contohnya adalah.
Adalah untuk melakukan suatu preventif.
Nah, yang selama ini kan dengan.
Adanya BPJS ini mereka adalah melakukan.
Alih fungsi kalau menurut kami. Sehingga.
Apa yang dilakukan.
Yang harusnya dia lakukan adalah tidak.
Melakukan. Itu satu. Kemudian yang kedua.
Mindset dari sisi masyarakat sendiri.
Sekarang ada kemudahan akses, ya.
Saya setuju, tetapi juga perlu.
Ada yang namanya.
Edukasi kepada masyarakat ketika.
Itu sakit, harus ada suatu aturannya.
Bahwa dia harus melalui faskes.
Bukan langsung bahwa konsumen ini atau.
Pasien ini adalah menjadi kayak dokter. Bahwa
Faskes tingkat satu lah ya. Tingkat lanjutannya.
Nah, ini yang perlu.
Perlu disampaikan juga kepada masyarakat.
Selanjutnya terkait dengan
Kenaikan iuran ini kita juga perlu.
Melihat, saya setuju.
Apa yang disampaikan oleh pemerintah.
Kami juga memberikan suatu apresiasi.
Tetapi kita juga akan melihat bahwa.
Bagaimana sih kemampuan.
Melakukan suatu bayar ini, apakah
Memang masyarakat ini adalah.
Tidak mau untuk punya kemampuan.
Untuk membayar tapi dia tidak mau atau.
Memang masyarakat ini adalah tidak.
Mampu, khususnya adalah untuk mandiri.
Tiga. Nah.
Hal yang seperti ini apalagi yang sekarang.
Itu model cara pembayaran kan model kakak.
Ini kan juga sangat memberatkan kepada.
Masyarakat, satu keluarga. Ya.
Kan ini bundling. Satu keluarga.
Ada empat. Satu.
Peserta itu kan bayarnya kan 100.
Kan yang sekarang. Nah, ini kan.
Keberatan daripada si masyarakat.
Ini sendiri, bagaimana mereka bisa
Untuk melakukan suatu pembayaran ini kan sangat besar.
Selanjutnya bahwa apakah dengan.
Meningkatkan iuran ini.
Akan bisa mengurangi defisit itu.
Yang perlu diperbaiki.
Adalah bagaimana tadi data.
Kayak cleansingnya itu kan juga harus.
Dibenerin dulu gitu. Nah, ketika
Itu adalah di Merni berapa sih sebenarnya.
Biaya yang harus dikeluarkan oleh pemerintah.
Saya setuju bahwa ini adalah tanggung jawab.
Pemerintah untuk memberikan.
Layanan kesehatan sebagai hak asasi.
Oke, Pak Odang, bagaimana dengan tadi?
Kita sudah berdiskusi di awal.
Rata-rata semua.
Langsung ke fasilitas kesehatan lanjutan.
Ada apa dengan fasilitas kesehatan?
Tingkat pertama misalnya Pak Odang. Kalau misalnya di Jakarta.
Katakan puskesmas rata-rata.
Sudah baik. Ya.
Itu kembali kalau saya rujukan itu kan.
Ada mekanismenya sebetulnya.
Dari FKTP, dari puskesmas.
Atau di klinik swasta, kapan.
Dirujuk, kapan tidak. Ada regulasinya.

Harusnya bisa diselesaikan.
Dilayani di level itu.
Tapi ini kan memang juga.
Berkaitan dengan tadi.
Volume yang mendadak.
Begitu besar. Kemudian.
Habit masyarakat. Malah kan ada.
Kalimat kan tadi, datang ke klinik.
Itu minta rujukan.
Sebagai gatekeeper kalau orang.
Pembiayaan kesehatan itu orang.
Itu didorong keadaan sehat pun.
Dia harus datang ke klinik.
Untuk preventifnya dia dari.
Mulai senam jantung dan lain sebagainya. Ada.
Banyak program yang sudah dibuat itu.
Jadi kembali ke depan.
Tapi kan kondisi vaskes.
Kelas satunya juga belum merata kan?
Kalau misalnya kita bisa katakan. Nah, kalau soal
Vaskes, rumah sakit.
Sebaran dokter spesialis.
Dan sebagainya. Itu bukan.
Di BPJS itu masalah kita.
Sebagai bangsa. Itu.
Kementerian Kesehatan membuat. Nah, sekarang.
Sedang dibuatlah regulasinya.
PMK 30, bagaimana penyebaran.
Spesialis itu didorong.
Sedemikian rupa tidak numpuk.
Di tipe C dan lain sebagainya.
Jadi memang ini program.
Yang melayani nanti akhirnya.
Penduduk, sekarang 220.
Ini kerja memang kerja besar.
Tapi baik, saya ingin menatap ke depan ini.
Mbak Putri ya, ke depan begini.
Ini kan sudah keluar nih.
Keputusan presiden. Ya kita sih berharap.
Eksekusinya oleh Bu Sri Mulyani.
Tentu Kementerian Kesehatan dulu.
Dicairkan tunggakannya. Nah.
Sehingga kita tidak.
Berdebat kepada masa lalu yang.
Kedua belah pihak itu pahit.
Kami itu dengan BPJS itu kadang-kadang.
Dekat tapi jengkel.
Ya, karena memang.
Karena situasi yang membuat itu.
Nah, kita ingin maju ke depan.
Kita dekat, tetapi secara
Mengukuhkan. Mbak Putri, saya bikin.
Seperti istilah. Apa itu?
BPJS dengan rumah sakit.
Puskesmas segala macam itu ibarat.
BPJS urusan mengelola uang.
Bagaimana mengatur rujukan.
Provider yang jumlahnya 22 ribu.
Tambah 2.200 rumah sakit.
Nah, ini kan nggak bisa dipisahkan.
Nggak bisa sebelah saja.
Jadi ke depan ini kita harus.
Memiliki satu pemikiran.
Pandangan positif termasuk.
Kepada teman-teman yang di lembaga.
Konsumen. Pada waktu mendapatkan.
Pengaduan saya yakin juga sudah.
Dilakukan memilah sekaligus.
Memberikan penyuluhan, oh ini kekeliruan.
Masalah ini dan lain sebagainya.
Kita tatap ke depan.
Karena ini kalau ditanya jumlahnya.
Puluhan triliun sudah.
Bulannya sudah 5, bulan ke-6.
Dan ini diem aja ini selama ini kita.
Bukan diam, tetap.
Bekerja menurut standar pelayanan.
yang ada di undang undang rumah sakit saya tergeliti dengan apa yang
Sampaikan Pak Udang tadi bahwa ketika
Ada konsumen melakukan.
Pengaduan ke YLKI misalnya, Pak.
Kita juga tidak.
Hanya stop di situ.
Tetapi justru kita banyak melakukan suatu.
Sosialisasi apa haknya mereka.
Kemudian apakah prosedur yang dia lakukan.
Adalah sesuai dengan aturan yang sudah dilakukan.
Artinya gini, kita juga.
Tadi bahwa sosialisasi.
Ini adalah merupakan suatu tugas kita bersama.
Tidak bisa hanya satu, tetapi.
Yang lebih adalah karena yang
Punya kewenangan adalah dari.
Kementerian Kesehatan yang punya regulasinya.
BPJS itu ada juga.
Melaksanakan tugas apa suatu regulasi.
Tadi kementerian juga.
Dari rumah sakit juga melakukan ini.
Adalah yang kita lakukan.
Terus menerus kepada masyarakat.
Melakukan suatu edukasi, oke. Bahwa.
Ketika dia adalah sesuai dengan suatu
Prosedur. Anda melakukan adalah salah.
Ketika sakit atau tidak.
Sakit kita kan yang memang harus mengecek.
Kesehatan kita adalah ke vaskes pertama.
Tidak harus langsung kepada rumah sakit.
Atau ke dokter spesialis.
Nah, ini yang perlu juga disampaikan.
Jangan sampai ini adalah yang.
Keliru akhirnya keliru.
Misunderstanding di dalam.
Mindsetnya dari sisi masyarakatnya.
Sendiri. Tetapi bukan.
Menurut kami ada bukan kesalahan si.
Masyarakatnya. Tetapi ini adalah.
Kesalahan bagaimana kita menginformasikan.
Kepada mereka. Sosialisasi, kembali di situ.
Kemudian yang kedua, dengan
Sudah ditetapkannya oleh pemerintah.
Dengan adanya kenaikan iuran ini.
Tetapi kita juga akan menunggu.
Kita boleh menatap ke depan bahwa.
Kehandalan itu yang kita.
Tunggu, jangan sampai bahwa.
Ini akan sudah naik tetapi.
Pelayanan dan keandalannya adalah juga menurun.
Harus diimbangin berbanding.
Lurus untuk pelayanannya. Oke.
Mungkin saya ingin menambahkan soal tadi.
Sekali waktu mungkin saya mimpi, Mbak.
Buka sidang kabinet, yang pertama.
Dia tanya adalah, hai para menteri.
Saudara sudah melakukan gerakan sehat?
Tadi pagi sudah minum.
Sehat dan lain sebagainya. Nah, itu satu.
Contoh konkret sehingga itu.
Di media diliput sedemikian rupa.
Masyarakat seperti Menteri.
Karena itu masalah kita yang utama di antaranya.
Oke, nanti setelah jeda kita akan.
Kembali membahas ini. Ke depannya bagaimana?
Sekarang? Ke depannya bagaimana sekarang?
Iurannya naik, tapi bagaimanapun.
Apakah itu serta merta akan
Mengatasi defisit jika tidak kemudian.
Apalagi penyesuaian yang akan dilakukan?
Kementerian Kesehatan semestinya.
Bisa menjawab, kami masih menunggu konfirmasi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Anda masih bersama kami di CNN.
Indonesia Prime News. Kita masih membahas.
Soal BPJS Kesehatan. Sekarang.
Iurannya sudah dinaikkan tujuannya untuk mengurangi.
Defisit. Defisitnya memang berkurang tapi tidak hilang.
Serta merta. Targetnya akan.
Hilang atau surplus.
Di tahun 2024 ya.
dua ribu dua puluh empat atau dua ribu dua puluh tiga
Pak Iqbal, sebenarnya soal.
Ada yang kemudian langsung menurunkan.
Kelas, ada yang kemudian.
Langsung menyetop tidak membayar lagi.
Itu kan sudah diperhitungkan juga kan sekarang?
Ya, tentu semua.
Hal diperhitungkan, makanya prosesnya.
Kan tidak instan ya.
Kalau kita bikin mie goreng kan cepat, cuman.
Bikin perpres ini kan gradual.
Melihat kajian yang mendalam.
Dan yang lain. Yang disampaikan Bu.
Sularsi menarik ketika.
Kok satu KK harus daftar semua kan?
Program JKN itu.
Dalam undang-undang bahwa itu amanah konstitusi.
Bahwa semua orang harus terdaftar di situ.
Dan ini memang.
Tidak serta merta bahwa.
Di tahun ke-6 ini.
Kalau kita melihat experience.
Orang dulu cenderung yang membayar iuran rutin.
Ini yang sakit. Jadi.
Dia hanya bayar di dalam kartu keluarganya.
Karena dia masih di split, bayar saja yang.
Memang sakit, yang lain tidak membayar.
Justru ini kan kita melakukan disiplin.
Dan yang lain. Kalau kita mau
Berkontribusi secara sosial ada.
Subsidi antar anggota keluarga.
Masuk di KK Anda itu orang yang.
Dikenal di situ. Nah, balik ke sini.
Bahwa program JKN itu.
Membedakan kelas 1, kelas 2, kelas 3.
Pak Odang masih sepakat.
Orang mau di appendektomi antara kelas 1 kelas.
Sama perlakuannya, Pak.
Harusnya senyum susternya sama juga kan begitu.
Dokternya senyumnya sama juga.
Jadi tidak ada perbedaan soal itu.
Tetapi ketika dia harus.
Bednya berapa di kamar tidur dan yang lain.
Itu menjadi PR di kita.
Ada standarisasi soal kelas.
Ke depan harusnya menjadi satu kesepakatan.
Bahwa rumah sakit.
Lebih mudah nanti ketika menyusun.
Ruang-ruang rawat misalkan.
Nah, ini yang
Sebetulnya dibangun bahwa.
Kalau disesuaikan, apakah masyarakat
Boleh bergeser ke ini? Ya boleh.
Wong dia itu sesuai.
Anggapan kita bahwa yang memang tidak masuk.
Dalam skema 133 juta itu.
Adalah mereka memiliki kemampuan.
Untuk membayar di kelas masing-masing.
Mandiri kita harus akui Ibu Sularsi.
Memang tetap di kelas 3 itu yang paling.
Banyak. Ini kan yang grey area.
Kadang orang pertanyakan. Dia.
Mampu enggak, bayar apa enggak.
Tetapi juga ada misalkan.
Pihak lain tadi di radio menanyakan.
Pak Iqbal itu data.
BPS hanya sekian, kenapa negara kok?
Mengcover demikian besar.
Justru itu menunjukkan bahwa negara.
Serius mengurus soal jaminan kesehatan ini.
Ini sebetulnya pesan.
Harus kita gaungkan terus sehingga.
Mendorong juga fasilitas kesehatan.
Yang variannya banyak.
Karena beda tempat dan yang lain. Kita.
Bicara tidak hanya Jakarta, kalau tinggal.
Pemerintah daerah itu berusaha juga.
Menyiapkan. Nah, itu harus dapat.
Mendapatkan perhatian juga.
Ini membuka kotak.
Pandora yang soal bahwa.
Dulu orang menjadi takut datang ke rumah.
Rumah Sakit Dharmais untuk.
Berobat soal kanker dan yang lain. Tapi
Tidak tiba-tiba orang datang langsung ke Dharmais, Pak.
Kan harus diperiksa dulu ada.
Patologi anatomi ditegakkan dulu sehingga.
Filtering terhadap pelayanan kesehatan.
Yang sudah sistem kesehatan nasional dibangun.
Bisa berjalan dengan demikian.
Pembiayaan menjadi lebih efisien. Itu cita-cita.
Sekarang saya sudah terhubung dengan.
Dr. Kalsum Komaryani, Kepala
Pusat Pembiayaan dan Jaminan Kesehatan.
Kementerian Kesehatan melalui sambungan.
Telepon. Selamat malam, Dr. Kalsum.
Selamat malam. Dr. Kalsum.
Sayang sekali tidak bisa hadir di sini, tapi.
Terima kasih sudah menyempatkan waktu.
Dokter, bagaimanapun kan iurannya.
Sudah naik, tapi memang tidak serta-merta.
Langsung menghilangkan defisit itu.
Langkah yang akan dilakukan oleh
Kementerian Kesehatan berikutnya apa? Karena
Kalau tidak salah Menteri Kesehatan sudah.
Akan mengambil beberapa poin langkah yang
Atau mungkin sudah dibicarakan dengan jajaran kementerian?
Kalau terkait kebijakan.
JKN. Tentunya ini.
Kementerian Kesehatan sebagai
Salah satu kementerian dan.
Terlibat dalam penyelenggaraan JKN.
Mengedukasi untuk kenaikan iuran ya.
Dan tugas Kementerian Kesehatan.
Ada satu, yaitu untuk.
Kenaikan iuran PBI.
Jadi kami memang akan.
Anggaran dan juga.
Karena untuk iuran.
Dibiayai oleh APBN.
Sejak bulan Agustus.
Langkah untuk mengurangi defisit selain
Hanya menunggu dari kenaikan iuran ini?
Ya, ini kan sudah disampaikan.
Oleh Pak Menkes.
Oleh tim kecil.
Tentunya tim ini.
Suatu konsep untuk.
Tim ini masih bekerja ya.
Apa saja di antaranya?
Ya, artinya bagaimana.
Mencari tata kelola.
Yang lebih baik.
Kalau tata kelola itu Ya. Kita tidak bisa.
Sampaikan saat ini karena masih bekerja timnya ya.
Tapi kan bisa mereview ya Ibu, misalnya.
Ibu lihat tata kelola misalnya selama
Tahun terakhir itu.
Memangnya di mana yang harus diperbaiki?
tentunya di mana saja
Penyelenggara itu adalah.
BPJS Kesehatan yang terlibat.
Ada DJSN, ada Kementerian.
Kesehatan, Kementerian Keuangan ya.
Dan juga yang pastinya yang.
Memberikan pelayanan kesehatan.
Adalah di fasilitas kesehatan ya.
Apa kurangnya, Ibu?
Maksudnya dari tata kelolanya.
Bagaimana dan akan diperbaiki.
Seperti apa dari yang kemarin lihat kurangnya.
Ya tentunya harus lebih.
Defisit lagi tentunya.
Kecukupan pembiayaan kan.
Kalau misalnya beberapa rumah sakit kan sudah pasti.
Tidak cukup karena ada penunggakan itu kan.
Jadi maksudnya di sini tata kelola apa?
Itu semuanya akan di.
Seperti Pak Menkes katakan,
Dilihat, ini dalam proses.
Mbak Putri ya.
Lihat nanti kalau sudah tersusun.
Bu Dokter, bagaimana dengan
Mindset yang selama
Ini terjadi di masyarakat.
Dari BPJS Kesehatan juga mengatakan.
Ada mindset ketika sakit kemudian harus langsung.
Melalui fasilitas kesehatan yang
Pertama dulu, kemudian tidak.
Ada upaya-upaya preventifnya.
Bagaimana sosialisasi yang
selama ini dilakukan oleh Kementerian Kesehatan?
Karena itu bagian dari Kementerian Kesehatan.
Untuk sosialisasi soal preventif itu.
Kementerian Kesehatan pun.
Meningkatkan dan menguatkan.
Jadi sekarang ada yang
Namanya standar pelayanan minimal.
Intinya juga kegiatan.
Akan dilakukan oleh kabupaten.
Lalu kita ada kegiatan.
Indonesia Sehat dengan.
Pendekatan keluarga ini juga.
Kita akan mencari.
Kasus-kasus lebih dini agar.
Kita tidak menemukan dalam.
Stadium lanjut dan sebagainya.
Dan terakhir bagaimana.
Ada namanya Gerakan Masyarakat Hidup Sehat.
Nah, inilah yang harus.
Dikuatkan sebagai bagian.
Oke, semasif apa sih?
Sebenarnya upaya untuk
Preventif yang selama ini sudah dilakukan?
Kesehatan ini kan tidak hanya.
Kementerian Kesehatan, ada di
Kabupaten kota, Dinas Kesehatan Kabupaten Kota.
Lalu ada Dinas Kesehatan.
Bagian inilah nanti yang akan.
Di seluruh wilayah.
Juga sudah ada.
Pak Iqbal dari BPJS Kesehatan.
Bu Sularsi dari YLKI.
Dan Pak Odang dari Persi ya.
Pak Odang mungkin ada.
Pertanyaan atau apa tanggapan?
Saya bukan pertanyaan, tapi.
Kita memang 5 tahun belakang.
Sudah 5 tahun plus ini.
Ada yang alpa.
Belum kita lakukan dan ini Difahami. Apa itu?
Tadi sudah disebut oleh Pak Iqbal.
Yaitu pasal 23 mengenai.
Kelas standar. Dan itu.
Penting sekali dari sudut.
Dan bagi rumah sakit.
Perlu kepastian tanda kutip.
Ini pemerintah maunya ke mana?
Sehingga itu kan nanti berdampak kepada.
Rumah sakit ke depan.
Kalau misalkan sudah ada firm.
Konkretnya kayak apa.
Apakah ada urun biaya pasal 22?
Apakah pasal 23 kelas standarnya?
Kayak apa sehingga rumah sakit.
Ke depan bagaimana melakukannya.
Nah, untuk itu tentu dan ini.
Sudah alpa loh kita pada.
Perintah di peta jalan itu soal.
Kelas standar itu. Nah, tapi oke lah kita.
Bicara ke depan.
Makin cepat didapat informasi.
Sehingga rumah sakit yang sekian.
Ribu itu bisa merencanakannya.
Dengan baik. Artinya.
Harus ada tenggang waktu perencanaan.
Perubahan dan lain sebagainya.
Kita kan tidak mau saking menyakiti.
Ya, contohnya sekarang.
PMK 30. Apakah setahun itu cukup?
Kita merencanakan ulang.
Dan lain sebagainya.
Kita sepakat, ya bukan sepakat ya, dimohonkan bersama lah.
Karena untuk kepentingannya.
Pembangunan fasilitas kesehatan.
Itu juga kepentingannya.
Di mana dinas kesehatan.
Saya sependapat dengan Ibu Komariah tadi.
Dinas kesehatan itu ujung tombak.
Yang justru jauh lebih penting.
Daripada kita yang di pusat.

Bagaimana kita menggerakkan mereka ini?
Apakah itu juga menjadi pertimbangan?
Apa yang disampaikan.
Pak Odang itu.
Merupakan amanah dari.
Dan memang 5 tahun.
Atau 6 tahun terakhir ini.
BPJS dan lain-lainnya.
Dan itu sudah tertuang juga di dalam.
Yang disusun oleh Bappenas.
Kelas standar rawat inap ya.
Permasalahannya ketika iuran ini.
Naik, ini permasalahan yang
Terbaru, banyak ditemukan di lapangan.
Banyak yang kemudian menurunkan kelas.
Memang itu menjadi hak.
Tapi kemudian banyak dan memang sesuai.
Banyak akan yang menghentikan.
Pembayaran iuran justru.
Ketika iuran ini naik.
Apa kemudian langkah yang akan dilakukan Kementerian Kesehatan?
Revisi Perpres 82 ini baru.
Terbit 2 hari yang lalu.
Upah atau pekerja formal.
Dan pekerja bukan penerima.
Upah itu akan naiknya.
Jadi sebetulnya belum terlihat.
Efek ataupun dampak.
Kenaikan itu. Jadi.
Beberapa kementerian dan lembaga ini.
Naik sekian yang kelas 1.
Yang kelas 2 dan kelas 3.
Pastinya yang kelas 2 dan kelas 1.
Inilah yang mungkin tadi.
Mbak sampaikan, bisa saja.
Mereka turun kelas. Nah, ini memang sudah.
Jadi nanti akan ada dampak.
Dari BPJS Kesehatan gitu ya.
Terima kasih sudah berbincang malam hari ini.
Dr. Kolsum Komaryani.
Kepala Pusat Pembiayaan dan Jaminan.
Kesehatan Kementerian Kesehatan.
Baik, sebelumnya terakhir.
Mas Iqbal, saya berikan kesempatan.
Untuk Anda. Jadi.
Bagaimanapun memang ini program pemerintah.
Sekarang kembali saya menanyakan.
Antisipasi untuk mereka yang.
Berhenti membayar apa?
Jadi program JKN ini kan.
Sudah terbukti ya di tahun ke-6.
Orang tidak susah untuk mengakses.
Rumah sakit dengan biaya yang bisa.
Diperhitungkan dengan jelas.
Kalau menghentikan pembayaran dan yang lain.
Ada resiko dia tidak bisa mengakses.
Rumah sakit dan yang lain.
Tapi bukan itu yang harus disampaikan ke masyarakat.
Wah, ini program pemerintah.
Justru untuk menolong masyarakat.
Dengan bekerja bersama-sama.
Bergotong royong. Artinya penyesuaian.
Iuran ini bisa jadi 2000.

Akan teratasi. Tapi
Itu sudah bisa.
Bernapas lega. Teman-teman.
Versi akan bisa lebih konsentrasi.
Penuh memberikan layanan kepada masyarakat.
Jadi jangan sampai.
Terbitnya Perpres 75 2019 itu.
Apa pun terhadap pelayanan publik.
Justru ini bagian dari.
Memastikan pelayanan kepada masyarakat.
Menjadi terjamin kualitasnya.
Karena pembayaran berjalan dengan.
Baik, beli obat bisa, alkes dan yang lain.
Ini tidak proses.
Instan atau sekejap mata.
Waktu dan tentu.
Kerjasama kami dengan Kementerian Kesehatan.
Kementerian terkait akan lebih ditingkatkan.
Sehingga masyarakat lebih terlayani.
Termasuk peran pemerintah daerah.
Sedikit-sedikit Pak Odang, silakan. Sedikit saja.
Pertama, iuran naik.
Rumah sakit akan naik.
Karena itu diatur oleh tarif INA CBGs.
Jadi itu mungkin dampaknya.
Masih 6 bulan yang ke depan.
Itu yang kedua. Yang kedua tadi.
Kalau orang banyak sekarang kelas 1 turun jadi kelas 2.
Kelas 2 jadi kelas 3, artinya apa?
Manajemen rumah sakit harus berpikir cepat.
Kamar itu harus terpaksa.
Harus di kembali.
Jangan nanti kaget-kagetan.
Terus kita saling menyalahkan.
Publik harus memahami itu.
Merubah kamar di rumah sakit itu.
Ini jumlah sekian, sekian, sekian.
Tapi itu bagian daripada PR.
Manajemen rumah sakit harusnya.
Tapi kembali, rumah sakit juga tentu harus mendapatkan.
Data yang fix dan firm kan soal itu.
Oh, kita perkirakan saja.
Soal mampu membayar atau tidak.
Itu kita jangan bebankan kepada.
Jadi roda ekonomi ini yang harus kita perbaiki.
Sehingga daya beli publik.
Itu mampu, itu kata kunci.
Baik, baik, baik.
Terima kasih, terima kasih.
Bu Sularsi, mohon maaf waktunya terbatas.
Pak Odang, terima kasih. Pak Anas, Pak Iqbal, terima kasih banyak.
Dan kita melihat perkembangannya.
seperti apa memang baru diterapkan dua ribu dua puluh
Tapi kami CNN Indonesia akan terus mengawal soal ini.
Tetap bersama kami di.
CNN Indonesia Prime News. Kami segera kembali.
Enggak dong, tunggakan bulan depan.